Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo menegaskan hingga Selasa ini tidak ada pemeriksaan bagi tiga Kapolda.
Yang disebut-sebut melakukan pertemuan dengan Ferdy Sambo setelah peristiwa penembakan Brigadir Yosua Hutabarat.
Hal ini disampaikannya saat menggelar keterangan pers terkait jadwal persidangan bagi tersangka dugaan obstruction of justice yang kembali digelar pada Selasa pagi.
Dedi Prasetyo menjelaskan sejauh ini tanpa ada informasi terbaru dari tim sus yang menangani kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Ia tidak dapat menjawab adanya informasi yang beredar di publik bahwa Ferdy Sambo melakukan pertemuan dengan sejumlah Kapolda. Ya, sampai dengan hari ini saya dapat informasi dari Pak Kabag Karo. Saya tidak.
Berani berandai-andai. Ya, kalau saya belum mendapat informasi yang update dari tim sus, ya itu belum berani saya jawab. Karena tim sus sekali lagi bekerja sesuai dengan fakta yang ditemukan, ya, dan itu nanti akan disampaikan hasil kalau memang ada.
Kalau misalnya nggak ada seperti yang tadi saya luruskan, pemeriksaan 3 Kapolda, saya tegaskan tidak ada, belum ada sampai sekarang hari ini.
Kita tidak boleh berasumsi, biar tim sus ini bekerja sesuai dengan norma hukum dan kaedah-kaedah yang berlaku.